Sebagai kota tuan rumah utama Asian Games 2008.
Jakarta masih harus berpacu dengan waktu.
Untuk membereskan pembangunan sarana dan prasarana.
Pembangunan Wisma Atlet, Velodrome, dan arena berkuda.
Adalah pekerjaan yang terus dipantau panitia pelaksana Asian Games 2000.
Walau awalnya sempat menemui sejumlah kendala,
Perkembangan pembangunan Wisma Atlet yang dimulai sejak bulan Maret lalu.
Dinilai cukup memuaskan.
Dari total 10 menara di dua blok yang akan dibangun.
Pembangunan Wisma Atlet kini sudah mencapai sekitar 25%.
Fasilitas yang ada di Wisma Atlet juga dirasa sudah cukup memadai.
Ketua Panitia Pelaksana Asian Games 2018 Erick Thohir pun optimistis.
Wisma Atlet akan selesai sesuai jadwal pada Oktober 2021.
Di bulan November 2017 itu ada tes event.
Nah, di situlah fungsinya dengan tes event ini kita trial.
Bagaimana trial elevator, lift, makanan, mungkin kegiatan yang ada di sini.
Kemacetan, transportasi, dan lain-lain itu gunanya tes event.
Dan saya rasa tes event ini penting karena satu tahun sebelum Asian Games.
Kita bisa lebih terus lebih siap gitu.
Berbeda dengan pembangunan Wisma Atlet yang ada di bawah tanggung jawab.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Pembangunan lapangan berkuda di kawasan Pulau Mas.
Masih menemui sejumlah kendala.
Proyek yang menjadi tanggung jawab Pemprov DKI Jakarta ini.
Kini baru masuk dalam tahap penggurukan tanah setinggi 2,5 meter.
Master plan pembangunan yang baru disetujui Federasi Equestrian Internasional.
Bulan Oktober membuat jadwal pembangunan baru bisa dilakukan pada Desember.
Koordinasi dengan Kementerian Pertanian mengenai syarat kawasan Pulau Mas.
Bebas penyakit hewan, khususnya kuda, juga harus segera diselesaikan.
Kalau di kita.
Sebetulnya kendala itu ada dua ya.
Yang pertama, yang paling utama sebetulnya kita harus mempersiapkan kawasan ini.
Untuk menjadi kawasan yang bebas penyakit kuda atau penyakit hewan.
Itu sudah ada protapnya, sudah ada protokolnya.
Dan itu menjadi kewajiban dari kementerian sebetulnya, dari Kementerian Pertanian.
Ini sedang berproses ya.
Kita minta agar itu prosesnya lebih dipercepat.
Selain arena equestrian, Pemprov DKI Jakarta juga bertanggung jawab.
Atas pembangunan velodrome di kawasan Rawamangun.
Namun pembangunan arena balap sepeda ini relatif tidak menemui banyak kendala.
Satu-satunya yang harus menjadi perhatian adalah jadwal rampungnya pembangunan velodrome di Juni 2018.
Yang dirasa terlalu dekat dengan jadwal pelaksanaan Asian Games.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.